Kalau lo itu bener-bener laki-laki yang bertanggung jawab.
Karena laki-laki yang sejati itu.
Dilihat dari kesetiaan dan tanggung jawabnya.
Kok lo tau sih?
Iyalah, makin lama omongan lo tuh mirip sama ibu, tau gak?
Ya kan itu ibu gue anaknya.
Kok nggak mirip cantikan ibunya?
Makasih ya, Bu Nawang.
Terus terang saya.
Memang harus banyak belajar dengan Bu Nawang.
Untuk menghadapi anak-anak seumuran Rizky.
Ya mungkin karena saya terlalu sibuk kerja.
Ya dari sifatnya dia.
Cara menghadapi dia.
Kenapa saya bisa gak ngerti begini?
Saya ngerasa ibu yang sangat buruk buat Rizky.
Buat saya kamu tuh ibu yang baik, ibu yang luar biasa.
Dan kamu berjuang.
dan kamu berjaya untuk dia

Malah kadang saya yang ngerasa bersalah sama Putri.
Hidup saya kan selama ini susah.
Bahkan sering kali kita itu
Kita hidup dalam kekurangan.
Tapi saya bersyukur kalau Putri itu gak pernah ngeluh.
Dan saya yakin ini semua karena komunikasi saya sama Putri baik.

Jadi antara saya dan Putri gak ada yang ditutupin.
Itu yang kita butuhin.
Komunikasi kita antara anak kita tuh harus baik.
Aku jadi merasa malu karena mengeluh seperti ini di depan Bu Nawang.
Apalagi setelah apa yang aku perbuat sama Pak.

Kamu berutang budi pada dia.
Karena sudah dilahirkan.
Surga kamu ada di telapak kaki ibu kamu.
Apa yang gue lakuin ke mama sekarang ini terlalu berlebihan ya?
Sebenarnya gue gak mau bikin mama sedih dengan cara gue pergi dari rumah seperti ini.
Tapi gue bener-bener belum siap.
Dan gue gak bisa terima kalau mama deket sama Om Alex.
Is Rizky?
Dia pergi untuk bertemu dengan mamanya.
Setelah mendengar omongan saya tadi.
Aduh, sumpah lah itu si Jojo.
Ajudan bokapnya Mel galak banget ya.
Pokoknya lo harus tenang.
Terus jangan gegabah ngambil keputusan.
Mau itu berhubungan sama orang lain.
Ataupun sama diri lo sendiri.
Semua omongan lo nih, pasti gue denger kok.
Tau gak? Cuman omongan lo yang bisa masuk ke sini.
Terus tersimpan deh di pikiran gue.
Lo juga harus temenin Mel.
Dia terus sampai kondisi dia bener-bener membaik. Karena dia butuh.
Itu lo batu bata.
Kalau lo itu bener-bener laki-laki yang bertanggung jawab.
Karena laki-laki yang sejati itu.
Dilihat dari kesetiaan dan tanggung jawabnya.
Kok lo tau sih?
Iyalah, makin lama omongan lo tuh mirip sama ibu, tau gak?
Ya kan itu ibu gue anaknya.
Kok gak mirip cantikan ibunya?
Sama lah cantiknya.
Itu udah Gio, jangan sampai dia ngeliat lo.
Mending lo sekarang cabut dari sini deh.
Ini tuh rumah sakit.
Jangan teriak-teriak kayak gitu, lu mau diomelin?
Ji, gue harus balik duluan.
Kok lo tiba-tiba pengen balik, kenapa?
Nyokap gue biasa nyuruh gue benerin keran.
Pangeran, lu gimana sih?
Gua sama Atta tuh nyariin lu sampai keliling rumah sakit.
Tau gak, gara-gara lu juga.
Tangan gue sama Atta tuh dipelintir sama ajudannya Om Raymond.
Karena dia pikir gue sama Ata tuh ngumpetin elu.
Galak tahu dia.
Udah yuk, katanya ditungguin sama Mel.
Oh iya, kita disuruh buru-buru balik.
Kalau enggak nanti gue dipelintir lagi sama si ajudannya Om Raymond.
Mel nungguin kamu dari tadi.
Gak usah banyak alasan.
Masuk kamu temenin Mel.
Kamu gak usah masuk.
Kamu itu temannya Mel pada saat SMP kan?
Saya udah bersahabat lama sama pangeran dari SMP.
Saya juga cukup mengenal Mel dengan baik.
Jagainnya jangan di sini dong.
Sono no, maju dikit.
Malah di sini.
Tadi Om Jojo ketemu sama teman-temannya Non Mel.
Mereka izin mau pulang dulu, Non.
Soalnya katanya nggak enak ganggu Non Mel istirahat.
Pasti mereka khawatirin aku ya.
Dari mukanya itu sedih banget mereka, Non.
Makanya Om Jojo bawa pangeran ke sini.
Please banget ya jangan tinggalin gue.
Gue gak akan ke mana-mana.
Gue ada di sini ya.
Sekarang yang gue butuhin cuma lo, Ran.
Gue mohon banget jangan tinggalin gue.
Gue di sini kok.